Sekarang kami ajak Anda untuk memantau kondisi terkini di Masjidil Haram. Ya.
Kami ajak Anda sekarang melihat informasi terkini langsung dengan rekan kami.
Ada Mufti Akbar yang saat ini berada di Mekah.
Mufti Akbar saat ini berada di Mekah.
Mufti, apa kegiatan calon haji asal Indonesia di sana?
Ya Putri, saat ini saya berada di depan Klinik Kesehatan Haji Indonesia yang berada di Kota Mekah.
Bisa Anda lihat saat ini memang beberapa pas jemaah calon haji terus berdatangan ke klinik ini.
Untuk meminta perawatan kesehatan ataupun meminta second opinion dari dokter-dokter yang berada di Klinik Kesehatan Haji Indonesia.
Bisa Anda lihat beberapa ambulans terus bersiaga, beberapa taksi terus berdatangan.
membawa beberapa ambulans ke klinik ini
Beberapa jemaah calon haji dari kloter masing-masing mereka.
Saat ini, Klinik Kesehatan Haji Indonesia mencatat ada 169 jemaah calon haji yang dirawat.
Mereka tersebar di ICU sebanyak 30 pasien, kemudian di ruang rawat pria 59 pasien,
Di ruang rawat perempuan 50 pasien, dan di ruang unit psikiatri 30 pasien.
Jumlah ini di luar dari pasien yang dirawat di rumah sakit Arab Saudi yang mencapai 106 pasien.
Sementara kami juga mencatat.
Tadi jumlah jemaah calon haji yang wafat hingga hari ini sudah mencapai 92 orang.
Keluhan tertinggi yang dikeluhkan oleh para jemaah calon haji dan berdasarkan dari hasil diagnosa dokter adalah
PPOK atau penyakit paru obstruktif kronik, yaitu penyakit paru yang sifatnya sangat kronis.
Dan yang kedua adalah congestive heart failure atau gagal jantung.
Dan sebagian besar pasien yang gagal jantung ini dirawat di rumah sakit Arab Saudi.
Sementara gangguan ketiga yang tertinggi adalah
Demensia yang terjadi pada pasien lanjut usia, kemudian diabetes komplikasi.
Nah, yang menarik adalah temuan adanya jemaah calon haji yang mengalami demensia yang cukup tinggi.
Kami tadi sempat dibawa oleh kepala unit psikiatri ke ruang dan memang suasana yang kami temukan cukup mengenaskan.
Karena beberapa jemaah calon haji mengalami gangguan kejiwaan yang sebetulnya bisa dideteksi sejak awal.
Namun karena saat berangkat pasien.
Terlihat sangat fit dan stamina sangat bagus.
Saat tiba di Arab Saudi, baik di Madinah atau di Mekah, ketika mereka bersosialisasi, ketika mereka menghadapi lingkungan sekitar,
Ataupun ketika mereka menghadapi cuaca yang sangat kurang bersahabat.
Demensia ini muncul dan akhirnya berubah menjadi lebih parah sehingga harus menjalani perawatan di unit psikiatri di Klinik Kesehatan Haji Indonesia.
Mufti, artinya menjelang puncak haji sekarang,
Yang harus disiapkan sekarang oleh para calon haji Indonesia untuk menjaga kesehatannya?
Bagaimana juga dengan kondisi cuaca di sana?
Ya, Putri, saat ini memang dokter sedang melakukan rapat antar tim dokter spesialisasi yang akan membahas bagaimana penanganan pasien jemaah calon haji yang akan diwukufkan.
Maksud kami di sini adalah beberapa jemaah calon haji yang meskipun sedang dirawat.
Mereka tetap bertekad ingin melaksanakan wukuf di Padang Arafah.
Namun karena kondisi fisik mereka tidak memungkinkan, dokter akhirnya memutuskan akan melakukan kajian-kajian yang untuk kemudian diserahkan kepada kloter masing-masing apakah tindakannya akan dibadal atau dilakukan tindakan yang lain.
Dan memang pengambilan keputusan ini tidak bisa cepat karena mempertimbangkan beberapa kondisi pasien, beberapa kondisi kloter yang bersangkutan.
Karena selain di klinik kesehatan haji, ada juga yang dirawat di pos-pos masing-masing kloter serta di rumah sakit Arab Saudi.
Mufti, menjelang puncak haji juga, bagaimana kondisi keamanan di sana?
Ya, kalau keamanan sendiri memang saat ini hampir setiap sudut dijaga oleh polisi dan askar dari Kerajaan Arab Saudi.
Sejumlah mobil, baik yang mobil patroli ataupun mobil yang
Biasa digunakan oleh askar-askar terus bersiaga di setiap titik lampu merah.
Di setiap hotel-hotel yang menjadi pusat kegiatan para jemaah calon haji.
Tidak hanya dari Indonesia namun dari seluruh negara yang akan berada di Mekah.
Baik, terima kasih Mufti Akbar.
Selamat bertugas kembali, selamat beribadah.